Sementara itu, polisi menetapkan 18 orang sebagai tersangka dalam kerusuhan di Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Yakni 10 tersangka kasus perusakan tempat ibadah dan 8 tersangka kasus penjarahan.
Guna mencegah terjadinya konflik akibat tindakan menyebar kebencian atau hate speech.
Polisi menyiagakan patroli cyber untuk memantau media sosial.
Kita gunakan patroli cyber, di mana kita mencari kata kunci-kata kunci saat ini yang oleh Polda Metro terkait dengan adanya pesan-pesan berantai terkait dengan Tanjung Balai.
Polda Metro sampai saat ini masih menyelidikinya secara mendalam.
Untuk mengetahui informasi terkini pasca insiden perusakan dan pembakaran sejumlah tempat ibadah.
Di Tanjung Balai, Sumatera Utara, kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid.
Vano, 18 orang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Secara umum, bagaimana proses penyelidikan yang sudah berlangsung?
Sampai saat ini proses penyelidikan masih terus berlangsung.
Mendalami siapa saja yang menjadi dalang di balik penyebaran isu negatif beberapa hari yang lalu.
Sehingga menyebabkan adanya konflik antar dua komunal.
Atau dua komunitas yang terjadi di Tanjung Balai.
Tetapi sampai sekarang secara garis besar polisi juga sudah mengantongi beberapa nama.
Atas pemeriksaan dari 39 saksi yang telah dilakukan selama kurang lebih 3 hari ini.
Tetapi yang jelas sampai saat ini polisi belum berani menentukan atau menyangkakan siapa yang akan menjadi pelaku penyebar isu negatif melalui jejaring sosial ini.
Tapi diupayakan melalui patroli cyber juga yang telah diadakan sejak satu hari terakhir ini.
Tetapi sampai sekarang.
Hasilnya masih dalam proses penyelidikan.
Baik, Vano, terima kasih atas laporan Anda dari Tanjung Balai.
Dan kami tunggu update terkini dari lokasi Anda menyampaikan laporan.